Chef Arnold masak buat delegasi KTT ke-42 ASEAN.
Selamat datang di Labuan Bajo, lokasi diselenggarakannya KTT ke-42 ASEAN pada 9 sampai 11 Mei 2000.
Setelah Bali sukses jadi tuan rumah dari event internasional G20, kali ini saatnya Labuan Bajo unjuk gigi.
Ini dia nih, para pemimpin negara atau kepala pemerintahan yang hadir pada KTT ASEAN 2020.
Selama KTT, isu yang dibahas pun berkisar pada tema-tema penguatan institusi ASEAN.
Mulai dari penyusunan visi ASEAN pasca 2025 hingga pemulihan ekonomi pasca pandemi.
Gak melulu rapat serius, Presiden Jokowi juga menjamu para pemimpin negara di atas kapal pinisi loh.
Sambil menikmati senja.
Ada pula jamuan makan malam yang dihadiri para pemimpin negara ASEAN.
Yang kian menegaskan keindahan alam dan budaya di timur Indonesia ini.
Saking enjoynya, Presiden Jokowi sampai goyang Maumere loh.
KTT ke-42 ASEAN sukses menghasilkan kesepakatan di antaranya sebagai berikut.
Woi, jadi Chef Arnold masak apa?
Yoi, jadi selebriti chef satu ini mendapat tugas untuk menyajikan aneka hidangan laut bagi para delegasi di KTT ke-42 ASEAN.
KTT ke-42 ASEAN pun berjalan sukses dan meninggalkan kesan yang positif bagi para delegasi.